Saya sudah sampaikan kan kemarin, tadi malam sudah saya sampaikan.
Masa saya ulang lagi, yang jelas hari ini adalah Rebo Pon.